Saya tahu ini semua pasti melanggar kode etik yang biasa dokter jalankan.
Tapi kami mohon, Dok, kami mohon dokter supaya bisa membantu kami.
Masalah ini juga sangat sangat urgent untuk kami.
Nampan buat apa, Mirna? Oh, ini tadi saya habis antar sarapan buat Rena. Rena makan di kamar lagi di.
Disuapin sama Andin. Kok disuapin sama Andin? Kenapa emangnya? Biasanya Rena makan sendiri. Rena sakit, Ma. Bronkitisnya.
Semalam sempat dibawa ke IGD tapi IGD-nya penuh semua. Akhirnya dibawa ke rumah Michi.

Sehat, makan yang banyak ya, minum obat ya. Nin. Tunggu, ini kenapa Nin pakai masker? Oh, ini takut menularkan virus aku dan.

Oh, terus udah makan belum, Rena? Udah. Atau mau Oma nanti yang suapin atau? Gak mau, Oma, aku maunya sama Mama. Oh, yaudah, tapi kamu.

Bayi di kandungan kamu, oke? Ya. Saya mau berangkat dulu ke kliniknya dokter Andi ya. Kamu istirahat dulu.
Gak apa-apa, Papa cuma pusing aja.
Jadi tiap kali papa berdiri itu kepala papa pusing.
Ya terus kenapa harus di kamar begini terus? Kenapa nggak ke rumah sakit?
Ma, bawa ke rumah sakit dong, Ma, biar ditangani langsung dokter.
Iya no, Papa mau ke rumah sakit. Tadi Mama udah daftarin Papa kok.
Jam 11 siang ya, Ma.
Iya no, kamu gak usah khawatir, udah daftar kok.
Ya udah kalau gitu nanti berangkatnya lebih awal biar nggak telat ya.
Ini sebenarnya ada kabar bahagia yang ingin aku sampaikan ke mama sama juga papa.
Kabar apa, No? Iya.
Aku barusan aja ditelepon sama rumah sakit Penang Jaya Specialist Center.
Mereka bilang kalau donor matanya udah siap dan aku akan dioperasi besok.
Makanya mereka minta aku harus datang sore ini karena ada pengecekan lebih lanjut.
Sebelum persiapan.
Ke operasinya besok, Ma.
Alhamdulillah ya, Pak.
No, Mama senang banget ini berita gembira buat kamu ya.
Iya, Papa juga senang banget.
Enggak, papa enggak apa-apa kok. Mama aja anterin Nino ya, Ma. Ya.
Enggak.
Pokoknya papa ke rumah sakit, mama yang temenin.
Nanti aku coba sendiri.
Sama aku cari alternatif mungkin.
Coba untuk telepon Catherine, kalau Catherine bisa bantu nemenin ya.
Aku minta tolong dia.
Kalau enggak ya aku sendiri aja nggak apa-apa.
Iya sih, No.
Mama tuh bener-bener mikirin kamu loh, No.
Masalahnya operasi ini kan udah benar-benar kamu tunggu.
Dan ya harus daftar secepatnya, jangan sampai nggak dapat kesempatan kan, No?
Ya, insya Allah deh, pasti bisa.
No, coba kamu telepon Catherine, mudah-mudahan dia bisa nganterin kamu.
Saya telepon kamu pagi-pagi karena saya benar-benar mau minta tolong sama kamu.
Kalau kamu ada waktu, saya ingin kamu temenin saya untuk ke Penang buat operasi mata.
Berangkatnya sih hari ini karena saya operasinya harusnya besok.
Ini jadwalnya juga mendadak karena mereka baru nelfon saya pagi ini.
Ya, estimasinya sekitar 2 atau 3 hari ke depan.
Pagi ini juga harus ke rumah sakit dan mama.
jadi saya harus menemani mama
Saya berharap kalau kamu bisa temenin saya.
Saya harus izin dulu sih, Pak, sama keluarga saya.
Tapi kalau kamu bisa, saya sangat berharap banget karena ini kesempatan buat saya untuk bisa ngeliat lagi.
Karena saya nggak pernah tahu kapan lagi akan dapat jadwal buat operasi.
Jadi saya sangat.
Saya sangat berharap kalau kamu bisa bantu saya untuk temenin saya di sana.
Pasti Pak, pasti pasti saya usahakan.
Iya, makasih sebelumnya, Kat.
Ya, mudah-mudahan dia bisa ya.
Aku seringnya apa aja bebas.
Oke, aku bikinin bentar ya.
Palingan juga lagi siap-siap.
Cewek ya kalau siap-siap itu pasti lama.
Selamat pagi. Pagi, Kat.
mau roti nggak
itu tuh pasti di selain itu
Selainya mau yang mana tuh pilih?
Aku kira-kira boleh nggak ya?
Kalau ikut ke Penang nemenin Panino operasi mata.
Enggak sih, makanya aku ikut ke Penang itu karena diajak Pak Nino.
Jadi orang tuanya nggak bisa nemenin ke sana.
Kamu itu kan bukan muhrim dengan Nino.
Sekarang kamu pergi berdua dengan dia ke sana.
Kamu pikir deh.
Kalau orang lain tahu gimana?
Ya kakak gak seneng lah.
Ya lagian mau gimana lagi, Kak?
Aku kan personal assistant ya.
Pasti ikut ke mana aja lah.
Lagian ini kan beda kamar juga.
Menurut aku sih.
Apa yang kamu bilang tuh ada benarnya enggak?
Dan ditambah lagi papanya Nino kan gak bisa ikut nemenin.

Sekarang gini, aku tanya sama kamu.
Kalau seumpamanya terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Siapa yang mau bertanggung jawab?
Makanya aku ngomong seperti ini sekarang.
Ya gak mungkin aneh-aneh lah, enggak.
Jelas-jelas Nino tuh buta.
Kamu nih mikirnya kejauhan deh.
Kakak izinin kamu pergi.
Tapi ingat ya.
Jaga diri kamu baik-baik.
Harga diri kamu itu nomor satu.
Nino itu statusnya belum bercerai, masih punya istri.
Dan kamu juga sebentar lagi mau menikah sama Randy.
Kakak tuh udah sering banget ngomong kayak gitu.
Lagipula aku juga bukan pelakor.
Ya kan bukan pelakor, cuma ngingetin aja.
bisa aja om parconya jam sembilan
Dari kakaknya.

Belum, aku juga masih nunggu.
Gini aja, kalau dalam waktu setengah jam gak ada kabar dari Catherine.
Biar mama aja yang nganterin kamu ya, sayang ya.
Aduh, gimana ya?
Pak, saya mau kabarin.
Alhamdulillah, saya diizinin sama Kak Angga untuk temenin Bapak ke Penang.
Alhamdulillah, Kat. Terima kasih.
Terima kasih banyak ya, Kat.
Habis ini saya ngurus semua tiketnya, jadi saya minta tolong sama kamu.
Oke Pak, akan segera saya kirim ke Bapak.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Kat.
Alhamdulillah Nino, aduh mama seneng banget.
Kalau gitu mama siapin baju baju kamu ya.
Gak usah, Ma.
Aku minta tolong mama pesenin aku tiket aja.
Ada aplikasi di situ. Ke Penang ya, Ma.
Oke, Noh, ini Mama udah pesenin ya.
kap india nino
ini insya allah store dodo tapi
aaron fashion estaban cobain wemosh biji dari dunia itu
Ini. Tolong jangan.

Siang ini aku ke Penang, Mas.
Kamu ngapain ke sana?
Soalnya besok Pak Nino itu ada operasi transplantasi mata, Mas.
Kenapa kamu yang ngantar ke sana?
Ya, habis siapa lagi, Mas?
Aku kan asistennya.
Papanya kebetulan lagi sakit, jadi orang tuanya nggak bisa.
Ngasih tahu akunya mendadak.
Kamu jaga diri baik baik ya.
Jam 12 siang.
Saya mau ketemu sama Bella.
Mau ketemu Bella ya, Mas?
Eh.
Semoga cepat sembuh ya.
Semoga semuanya lancar.
Soalnya nanti flight jam 1.
Takut terlambat jadi harus buru-buru ke bandara.
Nanti kalau udah sampai sana, kabarin saya.
Gue harus kuat.
Lagi pula ini yang terbaik buat Mas Randy.
Dan terbaik juga buat hubungan gue dan dia.
Kalau ada sesuatu sama Al.
Seperti kemarin pencarian atau apa.
Tanya aku dulu.
Minta izin sama aku dulu.
Jangan kayak kemarin lagi.
Aku nggak suka dan itu bahaya.
Kita nggak tahu sebahaya apa.
Kamu udah ngomong ini dari kemarin berkali-kali.
Aku udah tahu.
Biar nggak keulang lagi, aku nggak suka.
Beneran ya. Perasaan itu aku nggak suka.
Kok Al nggak ada kabar ya dari kemarin, Pak?
Dari kemarin kamu nggak update mama loh.
Ya Allah, Rena sakit apa?
Bronkitisnya kumat ma, karena kebanyakan makan es krim.
Aduh, kasihan Rena.
Al, kalau bronkitis lagi kambuh itu memang bisa semingguan.
Pasti Rena lagi batuk batuk terus ya sekarang.
Saya minta doanya ya, Ma, semoga Rena cepat sembuh.
Iya, pasti mama doain kok, Al.
Terus jadi gimana, Iqbal?
Saya terus pantau kok, Ma.
Alhamdulillah kemarin saya sudah dapat tempat persembunyian Iqbal.
Saya juga sudah pasang penyadap di sana.
Jadi sewaktu-waktu kalau misalkan dia mau ketemu sama bosnya, saya bisa tahu.
Ide kamu bagus sekali, Al.
Ya udah, Mama doain.
Ini masalah Iqbal dan bos besarnya itu bisa cepat terungkap ya.
Kabarin Mama ya Al, kalau ada perkembangan lebih lanjut lagi soal Iqbal.
Iya ma, insya Allah nanti kalau ada perkembangan saya kabarin.

Al, assalamualaikum.
Mama Sarah tanya soal perkembangan Iqbal.
Aku bilang alhamdulillah udah dapat tempat dia bersembunyi.
Dan aku juga sudah pasang penyadap di rumah.
Apa mungkin bosnya Iqbal ini ada hubungan keluarga sama Jessica?
Aku masih belum tahu.
Tapi aku akan cari tahu kok.
Aku akan cari tahu sampai semuanya dapat.
Udah gak usah dipikirin lagi, Ma.
Sus, maaf, dokter Andinya ada? Udah sampai?
Dokter Andi udah di ruangannya.
Maaf Bu Rosa, bukannya kemarin Ibu baru datang?
Iya, memang kemarin datang, tapi tolong didaftarkan lagi ya, Sus.
Baik, sebentar ya, saya akan daftarkan.
Ya Sus, ada apa ya?
Ini ada surat buat dokter.
Ya, makasih ya, Sus.
Sama-sama, Dok. Saya permisi ya, Dok.
Gimana? Elsa baik baik aja kan?
Atau Elsa kambuh?
Atau ada peneror lagi, Dok?
Alhamdulillah keadaan Elsa baik-baik saja, Bu.
Alhamdulillah, syukur kalau kayak gitu.
Justru karena keadaan Elsa yang baik-baik saja.
Saya ada yang ingin saya sampaikan ke Ibu.
Kemarin Kepala Lapas Pinang Jaya datang ke sini, Bu.
Beliau juga memutuskan agar Elsa kembali ke Lapas Pinang Jaya besok, Bu.

Hari ini saya sudah dapat surat resminya.
Tolong jangan kembalikan Elsa ke lapas.
Elsa kan lagi hamil besar, dok.
Gak mungkin dia ke sana.
Kondisi kesehatan jiwanya juga belum stabil kan, Dok?
Ini sudah keputusan pihak Lapas Pinang Jaya.
Dan saya tidak bisa berbuat apa-apa, Bu.
Saya hanya menyampaikan itu aja ya, Bu.
Ikut menghilang, dok. Dan beberapa waktu yang lalu kami.
Tujuan saya dan mama saya ke sini, saya ingin minta bantuan dokter. Kalau bisa dan diperbolehkan, kami ingin meminta alamat.

kita harus cepat ngobrol sama dokter lisa pak
Kami akan menjaga rahasia ini. Dan saya juga pasti tidak akan membocorkan.

Pak Al dan Ibu Rosa dan polisi membawa surat tugas untuk melihat data-data tersebut. Ya, kami mengerti sekali sih, Dokter Andi. Kami sangat mengerti itu. Kalau gitu, mungkin Dokter Andi bisa share ke kami.
Lembut sedikit lagi, Pak. Ya, sebentar. Ma, Mama oke kan? Mama oke. I don't know. Not really. Mama kayaknya terpukul banget.
Gue gak mungkin ke kantor kalau keadaan mama kayak begini.
Rena juga masih sakit.
Andin juga pasti capek ngurusin Rena sendirian.
Ren, saya hari ini nggak masuk kantor ya.
Oh gitu ya, Pak.
Tapi ada beberapa hal, Pak, yang harus Bapak putuskan hari ini, Pak.
Dan ada beberapa materi juga untuk meeting lusa yang harus kita diskusikan dahulu, Pak.
Iya, saya tahu, makanya saya sekarang telepon kamu, minta kamu pergi ke rumah saya sekarang ya.
Kita bicarakan di rumah semuanya.
Oh iya Pak, baik Pak. Sekarang juga saya berangkat dari kantor ya Pak. Ya, hati-hati. Iya Pak, sama-sama.
Kantor.